Mantan Perdana Menteri Jepang Shinzo Abe pingsan dengan kondisi berdarah.
Dan mengalami gagal jantung setelah diduga ditembak saat menyampaikan pidato kampanye di Jepang Barat.
Berita ini disampaikan oleh televisi Jepang NHK pada Jumat.
Setelah terjadi penembakan, Shinzo Abe langsung dilarikan ke rumah sakit.
Menurut saksi mata, terdengar suara tembakan dalam serangan di kota Nara itu.
NHK juga melaporkan seorang pria yang menjadi tersangka sudah ditahan saat peristiwa itu terjadi.
Shinzo Abe sedang menyampaikan pidato kampanye pemilihan untuk Majelis Tinggi Parlemen.
Adapun pemilihan akan berlangsung pada hari Minggu.